Masih sakit kakinya?
Saya bisa sendiri.
Iya, aku tahu kamu pasti bisa sendiri.
Tapi ini udah tugasnya istri.
Biar aku yang ngurusin kamu ya.
Gak mau mama sama papa cerai.
Dari mana dia tahu kata-kata cerai?
Mama sama papa sama-sama terus kan?
Tapi mama sama papa jangan cerai.
Anak pintar.
Rena itu adalah anugerah terindah dari Tuhan.
Jadi papa sama mama gak akan cerai kan?

Rena harus tahu.
Mama akan selalu ada buat Rena.
Dan papa juga akan selalu ada buat Rena.
Ya pasti Rena gak akan kehilangan mama atau papa.
Maunya sama mama sama papa setiap hari.
Mama jangan jauh dari aku.

Cinta-cintaku.
Ini baju bajunya Rena.
Just masukin di dalam tas ini ya.
Kalau di rumah opa.
Semoga misi kita bertiga.
Mama sama papa sama-sama terus ya.
Perpisahan aku dan Mas Al pasti.
Akan sangat menyakiti Reina.
Ini benar memang yang aku inginkan.
Apa benar perceraian aku dan Mas Al?
Hanya akan menjadikan Rena korban.
Apa benar ini memang jalan yang harus aku ambil?
Yang harus aku pilih?

Aku

aku.
Hmm.
itu lebihgli enam gan
Kamu masih sakit sama kakinya?
Sakit di mana?
Saya bisa sendiri.
Iya, aku tahu kamu pasti bisa sendiri.
Tapi ini udah tugasnya istri.
Biar aku yang ngurusin kamu ya.
Sakit di mana? Sini.
Udah kali ngeliatinnya.
Pelan-pelan sakit, Din.